Dua kecelakaan terjadi di Jombang dan Lumajang akibat kelalaian sang pengendara.
Karena kejadian ini, tiga pengendara motor tewas di lokasi kejadian.
Bibi korban pelajar tewas ini terus menangis histeris mencari jasad keponakannya.
Sasmita Ning Rahayu yang tewas dalam kecelakaan maut di Jalan Yosudarso Selasa siang.
Tangis histeris itu makin menjadi meski warga sekitar berusaha menenangkannya.
Ia pun akhirnya diantar keluarganya menuju Rumah Sakit Umum Jombang untuk melihat jenazah korban.
Korban sendiri yang masih mengenakan seragam sekolah menjadi korban tewas.
Setelah ditabrak sebuah minibus yang dikendarai Andika warga Surabaya yang melaju kencang dari arah berlawanan.
Akibat alami pecah ban, mobil itu oleng yang kemudian menabrak pelajar asal desa Tunggorono itu hingga tewas ketika di lokasi kejadian.
Tak hanya menimbulkan korban tewas, insiden itu juga menyebabkan dua orang lainnya luka-luka.
Sementara di kendaraan Avanza yang berjalan dari arah selatan ke utara tiba-tiba mengarah ke kanan.
Dan menabrak kendaraan sepeda motor yang berjalan dari utara ke selatan.
Dan untuk korban satu meninggal dunia di TKP.